Membangun bisnis tak saja bicara praktis, dibutuhkan kompetensi dan strategi untuk berkompetisi.
The Big Start Indonesia Season 3 hadir sebagai ajang kompetisi yang memberi pembinaan kepada creativepreneur di Indonesia.
Harusnya memang ada good balance antara karir dan hobi.
Ada yang saat-saat di mana memang kayaknya gampang, ada saat-saat di mana itu sulit untuk dijalankan.
Jangan lihat susah-susah gampang, gampang-gampang susah.
Susahnya dikit aja.
10 out of 10 selalu milih kompetensi bisnis.
Karena kompetensi bisnis itu sesuatu yang transferable.
Selain daripada kita bicara managerial skill, bagaimana mengelola bisnis itu sendiri, ada hal-hal lain nih yang penting.
Misalkan cara pemasaran produknya.
Di era digital ini kan sebenarnya sudah banyak sekali kemudahan ya.
Kita tinggal pilih, tinggal pesan, kemudian tinggal diantar gitu.
Dan JNE adalah perusahaan yang benar-benar ingin membuat klien tuh bahagia deh.
Sampai kita bisa mengirimkan produk-produk itu dengan aman dan nyaman hingga ke pelosok Indonesia.
Indonesia adalah sebuah inisiatif dari blibli.com.
Ini adalah kompetisi Creativepreneur Online yang pertama nih di Indonesia.
Melalui acara ini, para peserta akhirnya akan mendapatkan pembekalan dalam bentuk edukasi, pengalaman, experience, kemudian network.
Dan juga akhirnya permodalan mereka dibantu nih melalui hadiah yang nanti akan dimenangkan oleh para peserta yang menjadi juara.
Dan ini dikemas dalam sebuah web series competition.
Karena memang di setiap episode ada satu knowledge praktis yang sebenarnya bisa digunakan.
Oleh teman-teman yang nonton nanti untuk diaplikasikan dalam menjalankan bisnis mereka.
Jangan lupa, kita ingin mengajak para creativepreneurs untuk mau maju, untuk menghilangkan keraguan-keraguan tersebut.
Kemudian untuk membuktikan pada mereka sebenarnya bahwa kita bisa sukses.
Ayo Creativepreneurs, beranikan diri dan raih mimpi.
Buktikan pada mereka.
Saksikan sekarang juga The Big Start Indonesia Season 3 di YouTube channel blibli.com.